Sementara Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka merespons pernyataan Sekjen PD Perjuangan.
Yang menutup pintu bagi Bobby Nasution untuk maju Pilkada Sumatera Utara.
Gibran tidak mempersoalkan penolakan PDIP terhadap Bobby untuk maju Pilgub Sumatera Utara.
Menurut Wakil Presiden terpilih sekaligus Wali Kota Solo itu, sebaiknya urusan rencana pilkada jadi keputusan Bobby.
Meski menanggapi santai blacklist PDIP terhadap adik iparnya, Gibran menyebut urusan rencana Bobby maju pilkada bisa ditanyakan langsung saja.
Itu ditanyakan ke Bobby aja ya.
Sementara itu, Wali Kota Medan Bobby Nasution enggan berkomentar soal pernyataan Sekjen DPP PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto.
Yang menyebut PDIP menutup peluang Bobby untuk maju di Pilgub Sumatera Utara.
Bobi hanya menyebut ia sudah menanggapi dan tidak ingin membahas isu politik lagi.
Sebelumnya, Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto menyebut PDI Perjuangan telah membuka pintu bagi seluruh kader.
Dan siapa saja yang ingin maju di pilkada selama bukan Bobby Nasution.